Kalau sekarang sih online, lebih baik online.
Kalau online itu lebih banyak pilihannya.
Terus harganya juga lebih kompetitif aja gitu.
Saya sih cenderung lebih suka belanja online ya.
Karena bisa hemat waktu, hemat tenaga, hemat transport.
Sejauh ini lebih murah online.
Lebih senang belanja online karena murah?
Lebih senang belanja online karena lebih murahnya itu sih.
Harga yang murah menjadi alasan masyarakat beralih ke e-commerce.
Atau yang lebih dikenal dengan nama Pantai.
Sebenarnya murah apa sih?
Wah, setelah saya buka kolom flash sale-nya,
Saya menemukan banyak barang yang murah.
Bahkan ada baju yang harganya Rp5.000.
Ketika saya klik baju seharga Rp5.000 itu,
Eh, ternyata harganya berubah begitu saja menjadi Rp75.000.
Mungkin harga Rp5.000 tersebut hanyalah trik pemasaran.
Meski begitu, harga 75.000 untuk sebuah hoodie terbilang cukup murah.
selain harganya yang murah

Ongkos untuk ke toko. Murah dan praktis menjadi alasan mereka beralih ke toko online. Lantas, apa yang menyebabkan toko online bisa lebih murah dibandingkan toko offline?
Online ini tidak butuh tempat yang representatif kayak gitu.
Karena tempat representatif seperti contoh di tepi jalan raya.
Misalkan itu kan mahal sewanya kayak.
Sehingga kita cukup di tempat yang bisa dilalui oleh kendaraan.
Mungkin empat roda kayak gitu ya, roda empat.
Dan biayanya lebih hemat sehingga bisa kita maksimalkan di modal untuk penambahan barang.
Seperti itu, Mbak. Selain tidak perlu
Mengeluarkan modal yang besar.
Adanya subsidi dari platform atau marketplace.
Memberikan keuntungan lebih bagi para pedagang online.
Sebenarnya platform juga support.
Tinggal bagaimana kita aktif dan coba sosialisasi terhadap target market kita.
Agar kita bisa mendapatkan benefit itu.
Contoh misalkan yang saat ini sekarang.
Fenomenanya saat kita live streaming itu.
Kita bisa memberikan voucher.
Khusus untuk customer yang memang dia itu nonton live.
Dan check out pada saat live, maka dia ada benefit voucher.
Jadi emang itu ada subsidi dari platform juga. Dua.
Membenarkan adanya subsidi dari marketplace kepada penjual.
Tidak ada regulasi terkait pemberian subsidi ini.
Dan tidak semua toko di marketplace mendapatkan subsidi.
Di program-program tersebut mereka juga memberi insentif.
Insentif atau subsidi untuk diskon-diskon ya Mbak.
Tapi memang tidak masif, maksudnya tidak semua yang buka toko di platform tersebut akhirnya mendapat subsidi itu.
Jadi dari situ juga platform memilih.
Nah, mereka nanti bernegosiasi.
Platform bilang untuk periode ini kita ada event ini.
Periode tertentu ini ya, kita punya event ini.
Jadi apa yang bisa diberikan dari seller.
Mereka mau beri diskon seberapa.
Nanti dikomunikasikan lagi.
Platform bisa subsidi berapa?
Lagi dengan misalkan perusahaan logistik.
Mereka juga punya promo.
Jadinya secara akumulatif diskonnya jadi besar gitu ya.
Meski mendapatkan keuntungan lebih di toko online dibandingkan toko offline,
Bukan berarti pedagang toko online tak memiliki tantangan.
Salah satunya adalah persaingan harga antar toko yang langsung dapat dibandingkan para konsumen.
Barang impor yang harganya jauh lebih murah.
Juga menjadi salah satu tantangan besar yang dihadapi para pemilik toko online saat ini.